Gak apa-apa, namanya juga anak-anak, biasa itu.
Iya, aduh, ya udah Bu, saya tenang sini Bu. Gara-gara lo ya, gara-gara lo, gue disangka.
Eh iya, mumpung aku lagi nyasar, kamu mau nggak anterin aku?
Gue benci sama lo, Arin.
Ini ucapan terima kasih saya karena adek telah membantu saya.
Bapak, aduh, kalau Bapak maksa sih nggak apa-apa lah, Pak.
Tempat penitipan bayi.
Ini buat gue.
Iyalah buat lo.
Buat lo, buat siapa lagi selain lo?
Gue buka ya?
itu kalau dia cek nesper
lg operasi kan
ip crown tak ada piada intylitas

Sil, Sil, Sil.
karena kita mentor kan

Kodi.
Enggak kok. Tuh, Shaina tuh. Lihat belepotan begitu.
Gak mungkin bayi segede gini bisa makan coklat gue banyak dihabisin, udah gitu tukerin pakai sendal jepit.

Lo tuh yang mempergunakan Shaina buat keuntungan lo sendiri.
Lo jual dia kan, biar lo bisa dapetin coklat-coklat itu. Terus lo makan sendiri kan?
Ya udah bener dong gue bagi ke dia, orang dia yang mau juga kok.
Dasar lo, mentang-mentang anaknya lucu, terus lo suruh dia minta-minta coklat ke tukangnya.
Rese banget sih lo, pelit lagi.
Eh, denger ya Kodi. Itu tuh bukan sengaja, itu namanya rezeki dikasih sama orang.
Rezeki dari mana sih? Orang yang dikasih coklat dia loh yang makan semuanya.
Bener dong gue kasih ke dia. Tapi yang penting dikasih, bukan dicuri.
Ya, tapi kan terus dia nggak makan, lo yang makan semua.
Aduh, lo lihat dong nih rumah berantakan kayak begini. Lihat gak?
Lo berdua tuh ya, harusnya ngajak main Shaina, ngurusin Shaina.
Bukannya Shaina itu jadi alat kayak begini.
Gue tuh udah gak sanggup hidup kayak begini terus. Rumah berantakan lah, gak keurus semua.
Pokoknya mulai besok, gue bakal naruh Shaina di tempat penitipan.
Amat.
Kita tuh hidupnya tenang, aman, gak berantakan kayak begini. Lo juga berdua.
Ariel, apa? Mulut lo kenapa tuh?
Celemotan gitu.
Ariel, lo makan coklat gue juga ya? Hah? Ngaku lo.
Tuh lihat belepotan begitu.
Ngaku lo. Enggak, gue bukan makan gitu.
Shaina yang makan. Shaina jadiin alasan lu.
Aduh, gila gue punya temen. Sial.
Ini ruangannya, Dek.
Oh, bagus juga ruangannya, Bu ya.
Oh iya Bu, saya nitip Sienna di sini Bu ya. Nggak apa-apa kan Bu? Ibu nggak keberatan?
Oh, nggak apa-apa. Jangan khawatir. Sena saya akan jaga dengan baik. Saya ini pengasuh yang baik loh.
Oh, saya tenang, Bu.
Maaf, Bu. Shaina, nggak boleh bandel.
Bu, gak apa-apa kan, Bu?
Gak apa-apa, namanya juga anak-anak, biasa itu.
Ya udah Bu, saya tenang sini Bu. Kalau gitu saya sekarang pulang dulu Bu.
Tolong Bu, titip Shaina baik-baik di sini ya Bu ya.
Begini nih baru namanya hidup bersih, tenang, damai, aman, tentram.
Tempatnya bersih banget, rapi banget.
Shaina anteng di sana, gue anteng di sini.
Mendingan gue telepon Karin.
Loh, Bu, kok Shaina nggak bisa keterima di sini? Emangnya Shaina salah apa, Bu?
Anak ini pengacau. Sesama anak lain merebut mainan. Suka mukul temennya. Kalau disuapin malah disembur.
Tapi mulutnya jangan ke sini, Bu, arahnya, Bu. Bau.
Kamu tahu, diajak salaman nih, tangan saya nih digigit. Untung aja nggak putus. Coba kalau putus.
Dasar jorok, anak liar seperti ini tidak bisa diterima di sini.
Eh, apa ibu bilang tadi? Anak liar.
Bu, Ibu jangan sembarangan ngatain Shaina ya, Bu ya.
Shaina itu lihat tuh mukanya, Bu. Manis, lucu, imut, enak aja anak liar.
Imut apaan? Kayak gini, nyebelin.
Bu, daripada muka ibu sama dia, enak ngeliatnya, Bu, imut.
Lihat muka ibu mah amit.
Ya udah saya pergi aja. Ayo Shaina.
Kesel gue. Masa Shaina disebut anak liar?
Lu kesel gak sih?
Padahal Shaina itu anak yang imut, anak yang lucu, anak yang manis, anak yang paling sopan sedunia.
Koni, Koni, Koni, itu Shaina jadi ngupil ngikutin lo.
Lu jangan kayak begitu dong.
Bego lu, Kodi. Anak kecil tuh jangan dikasih contoh yang gak baik ya.
Diajarin yang bener, diajarin ngupil. Bego banget sih lo.
Stop, stop, stop, stop, stop. Ah, kok dibias? Lu tuh kasih tunjuk yang bener dong sama Shaina.
Pantesan aja dari tempat penitipan anak bilang kalau Shaina itu.
Suka mukulin temennya. Kayak lo berdua.
Bias mukul Kodi, Kodi mukul Bias. Ya dia jadi ngikutin.
Kita itu sebagai abangnya Shena, kita harus tunjukin yang bener dong sama dia.
Kasih contoh yang benar, jangan kayak begitu. Nanti dampaknya jelek buat dia.
Sayang, kalau orang yang bener itu kalau mau ketemu orang pertama kali harus salaman.
Susah.
Sini lu berdua-duanya, gue kepret nyaho.
Oh iya, kalau misalnya Karel diejekin atau kita diejekin.
Kita nggak boleh marah.
Nah, kita itu sesama manusia harus saling memaafkan.
Nggak boleh kita berantem apalagi saling dendam ya.
Nah, tuh lihat Kak itu minta maaf tuh.
Tuh kayak gitu, minta maaf kalau orang salah.
Lain kali jangan ngetawain lagi.
Eh, itu baju siapa?
Itu baju gua, itu baju baru gua aja mau pakai. Kenapa lo udah pakai? Hah?
Ya habis siapa suruh geletakin gitu aja, gue pakai.
Ya udah kalau gitu, Shaina mendingan sekarang sama Bang Bias aja ya. Belajar dari Abang Bias. Abang Bias kan yang paling baik di rumah ini ya.